Konsep PSA-nya ditunggu sekarang.
Halo Siti, apa budaya Indonesia yang mendunia?
Batik Indonesia dong.
Apa saja keistimewaannya?
Berbagai corak batik Indonesia menggambarkan nilai kehidupan yang mencerminkan identitas bangsa.
Kok cuma lihat kain batik aja?
Ketik aja inovasi batik Indonesia.
Tuh kan banyak.
Batik Indonesia terus berinovasi dengan pesonanya yang menjadi daya tarik di mata dunia.
Mau cari batik yang lain?
Permisi, Mas, ini kopinya.
Ini dia.
Wariskan kekayaan.
Jati diri bangsa.